Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menggelar pertemuan dengan sejumlah investor dari Uni Emirat Arab.
Nilai investasi yang ditawarkan sebesar 12 miliar dolar Amerika atau sekitar 162 triliun rupiah.
Investasi ini akan diakomodasikan untuk membangun infrastruktur, khususnya percepatan transportasi, rekayasa industri, kesehatan, dan properti.
Target investasi yang mereka akan bidik sekitar 12 miliar dolar. Tapi saya ingatkan, karena itu mungkin target yang sangat besar ya.
Jadi lebih realistis melihat mana yang bisa dikerjakan.
Bagi kami yang terpenting adalah penciptaan lapangan kerjanya, agar lapangan kerja yang baru berkualitas bisa dihadirkan di